Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Kamila juga nggak tahu, Eyang. Kamila bingung. Rumah tangga Kamila sudah terlanjur berat. Alhamdulillah kalau begitu. Berarti semua sandiwara ini sudah berakhir.
Haris juga dengar kok.
Duh, gimana dong ini?
Sampai kapan kita nunggu di sini?
Dan sampai kapan kita harus ngurusin Taufan terus?
Bu, Ibu tenang aja.
Setelah Taufan sadar, semuanya akan kembali seperti sedia kala kok.
Kok kamu bisa seyakin itu sih?
Ya harus begitu dong, Bu.
Dalam menghadapi apa pun, kita harus optimis, Bu.
Dan insya Allah, Allah akan mengabulkan semuanya.
Jadi Ibu tenang ya.
Ya Allah, hamba mohon.
Semoga setelah ini semuanya benar-benar akan baik-baik aja ya Allah.
Walaupun sekarang Taufan itu sudah sadar.
Tapi kondisinya masih sangat lemah.
Jadi untuk beberapa hari ke depan.
Sepertinya Taufan harus
Tetap dirawat di rumah sakit ini.
Kita ikut saja apa yang Dokter Effendi katakan.
Dokter pasti akan memberikan yang terbaik untuk Taufan.
Pak Tama, Bu Ambar, terima kasih atas kepercayaannya ya.
Waduh, maaf nih semuanya.
Sepertinya jam besuknya sudah selesai.
Semuanya harus keluar dari ruangan ini sekarang juga.
Tapi Mama masih mau bersama Taufan, Pa.
Ma, Taufan juga harus istirahat, Ma.
Lagi pula di luar sana kan ada Ibu Tini, Ibu Laras, dan Pak Haris, Ma.
Mereka juga mau ketemu sama Tovan kan?
Mama keluar dulu ya.
Nanti Mama kembali lagi ke sini.
Gue keluar dulu ya.
Bagaimana kondisi Taufan, Pak Tama?
Alhamdulillah, kondisi Tovan sudah sangat baik.
Silakan Pak kalau mau masuk.
Iya, Pak Tama. Bu Ambar, terima kasih.
Iya, Ibu, Ibu enggak.
Loh, kenapa emangnya, Bu?
Ibu masih mau bicara sama Kamila.
Ya sudah kalau begitu, Mama beres.
Eyang mau bicara sama kamu.
Jujur Mila, Eyang sangat kecewa dengan tindakan kamu hari ini.
Eyang nggak habis pikir.
Kamu meninggalkan tempat liburan sendirian.
Yang seharusnya kamu nikmati bersama Fadil.
Itu yang bikin.
Gak ngerti sama jalan pikiran kamu.
Katanya kamu mau memperbaiki.
Hubungan pernikahan kamu sama Fadil.
Tapi ternyata apa yang kamu lakukan.
Nggak sesuai dengan ucapan kamu, Mila.
mila melakukan itu karena

karena kamu tidak mengerti kamu

Eyang sudah nebak itu.
Seharusnya kamu itu lebih khawatir.
Sama rumah tangga kamu, Mila.
Sama masa depan hubungan kamu dengan Fadil.
Bukan malah mengurus laki-laki lain.
Yang bukan suami kamu.
Ya Allah, Eyang.
Eyang kok bicara seperti itu?
Kakak ipar Kamila.

Kak Taufan itu adalah bagian keluarga Kamila juga.
Jadi nggak ada salahnya kalau Kamila juga khawatir sama Kak Taufan.
Kamila khawatir sama keadaannya Kak Taufan, Eyang.
Mila, Eyang tahu kamu melakukan itu semua karena kamu peduli sama Taufan.
Tapi ya jangan sampai berlebihan kayak gitu dong.
Mila, Eyang bicara seperti ini bukan karena Eyang jahat dan gak peduli sama Taufan.
Eyang peduli, tapi kalau kamu melakukan itu, apalagi terhadap kakak ipar kamu, rasanya kurang pantas, Mila.
Sampai-sampai kamu tidak memperdulikan perasaan suami kamu sendiri.
Mila, jawab Eyang dengan jujur.
Apa kamu sudah tidak berniat lagi untuk mempertahankan rumah tangga kalian?
Mila, jawab pertanyaan Eyang. Jangan cuma diam aja.
Jangan cuma menangis.
Rumah tangga Kamila sudah terlanjur berantakan.
Kamila nggak tahu apa yang harus.
Kamila lakukan sekarang, Eyang?
Kamila nggak tahu bagaimana caranya untuk menyelamatkan kapal yang sudah hampir karam.
Ya Allah, Kamila.
Kamu gak boleh bicara seperti itu, Pamali.
Sesulit apa pun, kamu harus mempertahankan rumah tangga kamu, Mila.
Mila tahu, Eyang Mila tahu.
Yang hanya bisa Kamila lakukan adalah pasrah dan berserah diri pada Allah, Eyang.
Dan kalau nanti kenyataannya.
Ternyata Kak Fadil lebih memilih Andara untuk menjadi pendamping hidupnya.
Walau itu berat.
Walau itu sulit, walau itu sakit bagi Kamila.
Kamila akan berusaha.
Kamila akan tetap berusaha untuk ikhlas melepaskan Kak Fadil, Eyang.
Nggak mungkin memaksakan orang untuk mencintai Kamila, itu nggak mungkin, Eyang.
uh anak anakmu harus mencintai onu eyang salah shark dengan protean prawat